Distribusi logistik pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Mulai dilakukan di sejumlah kecamatan di Jakarta sejak Senin pagi.
Logistik berupa tinta, bilik, kotak, dan surat suara.
Didistribusikan ke seluruh kelurahan.
Seperti di Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Distribusi logistik dilakukan di kantor Kecamatan Jatinegara.
Menuju 8 kelurahan di kecamatan ini.
Ada 419 kotak suara yang didistribusikan.
Berikut logistik lain seperti tinta bilik dan surat suara.
Pendistribusian dilakukan dengan pengawasan Panwaslu Jakarta Timur.
Serta aparat kepolisian.
Dari kelurahan, logistik pemilu ini akan didistribusikan ke tingkat TPS.
Pendistribusian hari ini itu akan diserahkan ke PPS.
Sebanyak 8 kelurahan atau 8 PPS.
Untuk pendistribusian ini.
Insya Allah tidak mengalami kendala.
Seperti tahapan pertama pilkada.
Dan kita akan dikawal dari Panwascam.
Lalu PPL, lalu dari kepolisian juga akan kita kawal.
Sampai ke PPS atau kelurahan masing-masing.